Halo, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News.
Besar layar pada smartphone kini nyaris berbanding lurus.
Dengan kecanggihan teknologi yang dibenamkan pada ponsel pintar tersebut.
Tak heran perusahaan ponsel dunia pun kini saling bertarung.
Untuk membuat smartphone berlayar yang lebar terbaik.
Meskipun begitu, masih ada beberapa perusahaan lain yang menuju ke arah sebaliknya.
Yakni mencoba untuk membuat ponsel mini di dunia.
Di era saat ini, gawai berukuran besar khususnya smartphone.
Identik dengan kecanggihan fitur.
Semakin besar ukuran ponsel, lazimnya fiturnya pun semakin canggih.
Namun hal itu berbeda sebelum kemunculan ponsel pintar.
Ponsel berukuran kecil lebih banyak diminati masyarakat.
Mari kita bernostalgia sejenak.
Sebelum era smartphone, tentu Anda ingat merek besar.
Seperti Sony Ericsson, Nokia, Motorola, hingga Siemens.
Bisa dikatakan pada awal tahun 2000.
Ponsel Nokia seri 8210, 8250, dan 8.
Menjadi ponsel yang paling banyak digemari di pasar ponsel kawasan Asia.
Termasuk tanah air karena bentuknya mini.
Namun sejak kehadiran ponsel pintar, eksistensi ponsel mini mulai terpinggirkan.
Banyak dari ponsel pintar saat ini yang berukuran cukup besar.
Logikanya, semakin besar ukuran fisik ponsel,
Semakin banyak pula fitur yang dibenamkan.
Meski pasar ponsel pintar menggempur dengan tampilan fisik yang besar,
Beberapa produsen lain ternyata masih berinovasi pada ponsel mini.
Adalah Zanco yang berencana meluncurkan ponsel terkecil di dunia, Tiny T1.
Meski hanya ponsel fitur, Zanco Tiny T1 mencoba menawarkan.
Semua fitur dasar dari perangkat ponsel, termasuk panggilan dan SMS.
Ponsel ini hanya bekerja pada jaringan 2G.
Sedangkan daya baterai sebesar 200 mAh yang sangat kecil.
Bertahan selama lebih dari 3 hari dengan sekali pengisian.
Meski ukurannya kecil menyerupai remote radio mobil.
Layar Tiny T1 telah menggunakan OLED dengan bentang 0,49 inci.
Sedangkan pada keyboard numeriknya,
Tiny T1 memiliki RAM 32 MB dan penyimpanan internal 32 MB.
Oleh sebab itu, ponsel fitur ini hanya mampu menyimpan hingga 300 kontak dalam buku telepon.
Melalui laman penggalangan dana Kickstarter, ponsel mungil ini dibanderol 50 US dollar atau sekitar 678 ribu rupiah.
Beda pengguna, beda kebutuhan.
Tahun 2017 tidak bisa dilepaskan dari tren mainan fidget spinner.
Hal inilah yang mendasari perusahaan asal Hong Kong bernama Chili International menghadirkan fidget spinner.
Dilansir dari Phone Radar, Fidget Phone hadir dengan fitur sederhana.
Yakni telepon dan berkirim pesan.
Sedangkan layar dengan luas 1,4 inci dan keyboardnya yang super mini.
Nampak hanya digunakan sebagai pemanis, bukan untuk penggunaan sehari-hari.
Agar tetap memanjakan kebutuhan pengguna,
Fidget Phone juga dibekali fitur browser dan koneksi Bluetooth.
Jika ingin memainkan ponsel ini, Chili International membandrolnya sebesar 20 US dollar atau sekitar 200.

Meski tak banyak masyarakat menggunakan ponsel mini,
Kehadirannya mendapat kecaman dari regulator Inggris.
Mengutip dari Daily Mail, pemerintah menganggap ponsel yang terlalu kecil bisa dimasukkan ke dalam penjara dengan mudah tanpa
mengutip dari daily mail pemerintah menganggap ponsel yang terlalu kecil bisa dimasukkan ke dalam penjara dengan mudah tanpa melewati pemindai
Justru masih diburu masyarakat karena fitur sederhana.
Seperti daya tahan baterai dan jaringan 2G yang masih luas.